Coba siapa yang gembrot para pangdam? Ada dandim yang gembrot nggak?
Sini, tunjuk suruh ke sini.
Kepala Staf Angkatan Darat KSAD Jenderal Andika Perkasa.
Memanggil Komandan Kodim atau Dandim yang berbadan gemuk.
Para dandim itu mengatakan alasan dan penyebab mereka menjadi gemuk.
Dalam video yang diunggah di akun YouTube TNI AD Selasa lalu, Tapi slogannya sangat beda.
Salah satu dandim yang dipanggil ke depan adalah.
Dandim 0509 Kabupaten Bekasi Letkol Tovan Trianggoro.
Ia pun segera menjawab ketika Kasat bertanya terkait postur tubuhnya.
Oke, beratnya berapa? Siap.
Waduh. Iya, mulai kapan gemuk begini?
Dari lulus SMA, Bapak.
Pertanyaan serupa juga dilontarkan Jenderal Andika.
Kepada beberapa perwira TNI AD lainnya.
Kemarin kami sempat kurus waktu jabatan Komandan Batalion Bapak Kasat.
Setelah Danyon kami masuk Rindam dan Dandim baru tambah mekar, Bang.
Sebenarnya kami kurus, Bapak Kasat.
Tapi karena kami tidak jaga makan.
Sehingga badan kami naik seperti ini.
Kami berusaha, Bapak Kasat.
Kami berusaha, Bapak Kasat, untuk bisa berusaha. Itulah.
Untuk menjadi kembali lagi bisa normal.
Demikian Bapak Kasat.
Jadi Christian ini sebetulnya kurus gitu. Siap, Bapak Kasat. Hanya karena nggak bisa jaga. Ya sama aja. Pemanggilan Dandim-Dandim gemuk itu dilakukan saat acara tahunan Temu
Danrem Dandim. Walaupun Kasat.